Melampaui ekspektasi mayoritas ekonom dengan demikian.
Pertumbuhan ekonomi kuartal 2 2016 lebih tinggi dibandingkan kuartal pertama tahun ini.
Capaian tersebut juga lebih tinggi dibandingkan dengan pertumbuhan ekonomi kuartal 2 2019.
Kepala Badan Pusat Statistik Suryamin menjelaskan.
Konsumsi rumah tangga masih menjadi penyumbang terbesar.
Namun perannya menurun dibandingkan dengan konsumsi rumah tangga kuartal sebelumnya.
Konsumsi pemerintah dan masyarakat selama bulan Ramadan menjadi pemicu utama.
Roda ekonomi berputar lebih cepat.
Justru itu yang mendorong satu sektor industri manufaktur.
Sektor industri manufaktur, menengah, besar, kemudian mikro, kecil.
Karena adanya permintaan yang cukup tinggi.
Ya, permintaan masyarakat di bulan Ramadan itu banyak terhadap makanan, industri makanan.
Makanan kan masuk juga industri kalau dihasilkan oleh satu proses ya.
Kemudian juga pakaian.
Kemudian juga makanan, pakaian.
Kemudian sektor yang lainnya juga, sektor transportasi bergerak.
Ya, ternyata belanja kita ibu-ibu ketika mau menjelang Lebaran tersebut membantu loh ekonomi nasional.
Dan berikut kami sajikan tren pertumbuhan ekonomi Indonesia dalam 6 kuartal terakhir.
Kita lihat bersama di Plasma.
Ini adalah tren ataupun kecenderungan pertumbuhan ekonomi nasional.
Kita lihat begitu baik sesungguhnya untuk kuartal 2.
Ini jauh di atas ekspektasi.
Estimasi pasar yang sebelumnya.
Ekonomi tumbuh pada kuartal kedua tahun ini.
Namun pada kuartal pertama tidak cukup kuat.
Pasca Lebaran tampaknya ini yang menjadi salah satu pemicu juga.
Meskipun tampaknya dari segi pengeluaran, konsumsi rumah tangga tidak lagi berkontribusi sebesar kuartal sebelumnya.
Tahan tampaknya masyarakat Indonesia belanja pada Lebaran kemarin.
Lalu kita lihat setelah pertumbuhan ekonomi kita ingin tahu sesungguhnya dari sektor mana sesungguhnya yang paling banyak berkontribusi untuk ekonomi nasional.
Ini menarik bagi Anda yang ingin berbisnis.
Ini bisa menjadi salah satu juga peta Anda akan berbisnis di sektor mana.
Tiga sektor tumbuh tertinggi pada kuartal 2 2016.
Jasa keuangan ada pada posisi pertama.
Selanjutnya diikuti oleh informasi dan komunikasi.
Dan lain sebagainya.
Ini juga memicu ya.
Jadi orang belanja online di beberapa situs-situs belanja saat ini yang ada ketika Lebaran juga memicu.
Mungkin transaksi-transaksi keuangan semakin ramai pada kuartal kedua.
Saya tidak tahu apa persisnya jasa lainnya.
Tapi kok saya mencurigai untuk beberapa kota besar.
Seperti transportasi online itu juga salah satu yang memicu.
Karena semakin banyak yang menggunakan jasa-jasa tersebut.